Mungkin Anda atau beberapa di antara Anda ada yang penasaran atau mungkin demam layangan putus beberapa waktu belakangan.
Bukan layangan terus talinya putus ya.
Ini memang tagar layangan putus beberapa hari terakhir masih menempati posisi teratas.
Trending Twitter tanah air.
Berawal dari tulisan, sebuah tulisan ternyata di media sosial.
Nah, kisah haru yang belum jelas kebenarannya ini pun mengundang banyak simpati warganet di lini masa.
Berawal dari tulisan di media sosial, kisah layangan putus kini menjadi konsumsi nasional.
Kisah perempuan korban poligami ini pertama kali dibagikan oleh akun Facebook bernama Mommy ISF pada 20 Oktober 2019.
Akun tersebut menceritakan kehidupan seorang istri dan empat anaknya usai ditinggalkan sang suami yang menikah dengan perempuan lain.

Yang diceritakan akun Mami ASF terjadi pada September 2000.
Setahun setelah ia bisa kembali berdamai dengan kisah kelamnya, ia pun mencurahkannya ke dalam tulisan.
Tak disangka kisah layangan putus menjadi viral.
Kisah haru yang membuat banyak hati tersentuh.
Dilansir Detikcom, kisah sedih mudah menjadi viral dan menguras emosi karena dituangkan ke dalam media sosial.
Yang merupakan sarana komunikasi yang mudah diakses setiap orang.
Untuk katarsis juga menjadi alasan yang melatar belakangi seseorang membagikan kisah hidupnya.
Menulis menjadi bentuk seseorang melampiaskan emosi atau katarsis.
Namun menulis pengalaman di media sosial memiliki dampak positif dan negatif.
Simpati dapat berdatangan, namun di saat bersamaan datang juga komentar yang kerap menjatuhkan.
Meski begitu, belum ada bukti kebenaran kisah layangan putus ini.
Di akun Mami ASF sudah tidak ada lagi.
Ia mengaku menghapus sementara unggahan.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Judulnya ini kayaknya Layangan Putus Bikin Baper.
Karena banyak banget khususnya kaum perempuan yang baper pas baca dua part ini ya dari cerita Layangan Putus ini.
Nah, kenapa sih?
Banyak banget masyarakat kita, masyarakat Indonesia yang baper atau mungkin kebawa perasaan.
Baca cerita-cerita di medsos padahal belum jelas juga.
Belum tentu ini kebenarannya benar atau enggak.
Coba kita tanya dengan Devi Rahmawati, pengamat sosial vokasi UI.
Mbak Devi, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Saya tanya dulu yang pertama.
Mbak Devi udah baca Layangan Putus atau belum?
Oke, udah baca berarti lebih gampang kita ininya ya.
Ini sebenarnya cerita benar atau cerita enggak?
Fiktif atau bukan gitu.
Tapi kita lihat banyak banget cerita-cerita yang warawiri di medsos.
Kayak misalnya Layangan Putus, terus beberapa waktu lalu ada KKN Desa Penari.
Itu kan cerita-cerita yang ya seliwaran di medsos.
Mungkin menghibur secara cerita, tapi belum tentu kebenarannya.
Tapi efeknya banyak banget yang baper setelah baca cerita-cerita ini.
Kenapa sih banyak banget warga kita, khususnya warganet Indonesia nih,
yang gampang sekali termakan dengan cerita cerita
Makan dengan cerita-cerita medsos seperti ini.
Apakah ini menunjukkan bahwa literasi media sosial kita memang masih rendah?
Atau mungkin ini bagian dari strategi marketing zaman now?
Atau apa ini Mbak Devi?
Ya, ini sebenarnya bukan hal baru.
Ini adalah teknik klasik dalam komunikasi.
Salah satu cara to win people heart itu adalah dengan menggunakan narasi yang berbasis pada pendekatan emosi.
Emosi itu paling tidak ada empat kan.
Yang sifatnya senang, kesedihan, ketakutan, atau amarah.
Ketika salah satu dari empat kekuatan itu digunakan.
Maka itu dengan mudah akan memenangkan hati pembaca.
Pembaca tidak akan pernah mampu dimenangkan jiwanya ketika itu menggunakan pendekatan rasional.
Dampaknya akan sangat kecil.
Tapi begitu narasi itu dibangun di atas kisah-kisah yang bersifat emosi.
Baik itu yang sifatnya mengharu biru, sedih.
Atau yang sifatnya justru sangat.
Menyenangkan atau sebaliknya sangat menakutkan.
Itu pasti dipastikan akan merebut hati manusia.
Oke, jadi tapi sih intinya kayaknya cerita cinta, terus habis itu horor ya.
Kayaknya yang paling banyak dimakan ya.
Artinya gini, manusia itu kan punya empat emosi tadi.
Pokoknya salah satu dari empat emosi itu disentuh.
Apalagi ketika gabungannya itu dampaknya akan berkali-kali lipat.
Dan itu bisa diaplikasikan untuk semua kepentingan.
Kepentingan politik misalnya.
Kepentingan ekonomi untuk marketing tadi misalnya.
Orang akan lebih mudah dibujuk rayu dengan pendekatan tersebut.
Oke, itu tadi Mbak Devi bilang sebenarnya itu cara old gitu ya.
Cara jadul, cara klasik lah.
Oke, lepas dari benar atau tidaknya.
Kita sering sekali melihat banyak sekali orang orang yang men-share.
Atau membagi cerita-cerita mereka di media sosial.
Apalagi sekarang fiturnya udah banyak banget.
Ada Instastory misalnya dan sebagainya lah ya.
Kenapa sih gitu?
Artinya gini, cara-cara klasik ini orang seneng banget sih ngebagi ceritanya.
Terlepas sekali lagi ya.
Terlepas ini benar atau tidak.
Kalau ini benar, artinya kan semua orang tidak hanya teman-temannya saja.
Atau mungkin dari mulut ke mulut ini kan akhirnya ceritanya jadi berkembang kan?
Jadi bisa ditambahin, bisa dikurangin.
Artinya semua orang bisa tahu.
Apalagi kalau viral.
Ya, karena memang tadi manusia berdasarkan penelitiannya sangat egois.
Salah satu keegoisan kita adalah kita tidak mau takut sendirian.
Kalau dalam konteks cerita yang takut.
Atau sedih sendirian.
Kita biasanya akan dengan cepat untuk kemudian menyebarkannya.
Agar kita tahu bahwa bukan hanya kita yang takut misalnya.
Atau bukan hanya kita yang marah.
Sedangkan kalau sesuatu yang baik misalnya.
Kita selalu ingin menjadi karena egois juga.
Karena selalu ingin menjadi orang pertama.
Menjadi pahlawan pertama.
Yang nanti akan dihujani jempol, dihujani likes.
Karena kita membagikan sesuatu yang misalnya bahagia.
Menurut Mbak Devi apa sih plus minusnya?
Ketika seseorang men-share ceritanya di medsos.
Untuk zaman sekarang ya.
Ya, artinya kalau kisah tersebut adalah bukan kisah yang provokatif.
Yang bisa kemudian memicu konflik.
Dan bahkan berujung pada aksi kekerasan.
Bisa jadi satu hal yang baik-baik saja.
Apalagi ketika yang positif.
Misalnya bentuknya lelucon.
Kata-kata mutiara yang membangun.
Itu tentu saja sangat baik.
Tapi yang problem adalah lagi-lagi ketika itu justru.
berkaitan dengan penghormatan
Berkaitan dengan persoalan ideologi misalnya.
Berkaitan dengan persoalan rasialisme misalnya.
Nah, itu yang berbahaya.
Oke, kalau cerita Layangan Putus kan Mbak Devi udah lihat nih.
Satu hal yang drama yang memang akan selalu menarik lah.
Apa drama percintaan.
Yang kemudian orang kemudian merasa begitu dekat.
Karena manusia itu kan selalu melakukan mirroring kan.
Apa namanya, kita selalu saling berkaca gitu.
Dan dengan apa namanya?
Cerita-cerita emosi itu mudah sekali manusia itu.
Kemudian ditekan tombol empatinya.
Sehingga kita merasa, wah, bisa jadi ini aku nih yang begini nih.
Atau bisa jadi saudaraku yang seperti ini.
Makanya kita juga dengan mudah kemudian.
Dalam rangka memperingatkan orang lain ya.
Kita sebarkan lagi kisah-kisah seperti itu.
Oke, sebuah cerita bisa sangat banyak.
Atau sedikit banyak lah ya.
Mempengaruhi bagaimana emosi si pembacanya.
Orang yang melihatnya.
Apalagi secara psikologis dan juga cara berpikir kan Mbak Devi ya.
Itu akan jadi seperti apa?
Kita perlu literasi media sosial yang baik.
Khususnya dalam hal melihat, mencerna, membaca, memahami cerita-cerita yang berseliweran di medsos ini nih, Mbak.
Gini, yang paling penting adalah dalam konteks literasi.
Apa namanya, kemarin saya baru les literasi misal di Australia.
Yang paling penting adalah salah satunya.
Bagaimana orang itu tahu bagaimana memanfaatkan informasi itu untuk hal yang produktif.
Kalau kemudian dengan apa namanya dia tenggelam dalam cerita cerita tadi.
Kemudian mengabaikan hal-hal lain.
Lalu kemudian waktu yang dia habiskan.
Itu kemudian habis saja untuk menyebarkan berita itu.
Itu sudah tentu tidak terlalu positif buat dirinya.
Paling tidak dalam konteks produktivitas misalnya.
Karena jangan dipikir bahwa menggunakan gadget tanpa menyebarkan hoax itu baik-baik saja.
Ketika menggunakan gadget walaupun tidak menyebarkan sesuatu yang bohong, tidak memecah belah.
Tapi ketika kemudian Anda sibuk menghabiskan waktu itu.
Padahal Anda bisa mengalokasikannya untuk prioritas lain yang lebih produktif.
Itu juga sudah tidak positif sebenarnya.
Jadi harus ada sisi positifnya.
Harus ada manfaatnya gitu ya Mbak Devi ya.
Pokoknya ya untuk kita ya.
Literasi itu paling penting itu.
Terima kasih Mbak Devi Rahmawati sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.